Kalian para budak Siliwangi.
Keluarga kalian akan menangis darah.
Melihat kematian kalian.
Terima kasih, Nyai.
Yang baru saja lahir.
Gusti Prabu, mohon ampun Gusti Prabu.
Hamba tidak melakukan.
Seperti yang Gusti Prabu tuduhkan.
Percayalah, Gusti Prabu.
Hamba dan Gusti Ratu.
Tidak melakukan apa pun.
Hamba hanya menolong Gusti Ratu.
Yang sedang terluka.
Itu saja, Gusti Prabu, tidak lebih.
Dengan kalian bertemu.
Apa yang dikatakan oleh Raka Sancang Lodaya itu benar.
Raka sudah menolong Dinda.
Dinda terluka, Kakanda.
Dinda mohon percayalah pada Dinda.
Aku tidak butuh penjelasan.
Astagfirullahaladzim.
Apa yang Gusti Prabu lakukan?
Itu sudah keterlaluan.
Gusti Prabu tidak pantas.
Memperlakukan istri seperti itu.
Sekarang aku semakin yakin.
Jika kalian berdua.
Memiliki sebuah hubungan.
Kau tidak akan mengatakan hal itu.
Tuduhan itu tidak beralasan.
Hanya tidak tega.
Melihat perempuan diperlakukan kasar seperti itu.
Kita bertarung di luar.
Istana Pajajaran sedang sepi.
Ini kesempatan yang bagus buat kita.
Membuat kekacauan di Pajajaran.
Pembalasan dendamku akan dimulai dari sini.
Aku akan musnahkan anak keturunan Siliwangi.
Dan aku yakin kau dapat membalaskan dendammu saat ini.
Dan sekarang kita berbagi tugas.
Kau mengacaukan perhatian para prajurit.
Buatlah kekacauan di mana-mana.
Sedangkan aku akan masuk menyusup ke dalam istana.
Akan aku lakukan dengan senang hati.
Kalian akan
Aku
Kau
ada pak yusuf
Penyusup!
Iya, ada penyusup.
Di pintu selatan. Dia membantai semua para penjaga di pintu selatan.
Cepat, bunyikan tanda bahaya.
Itu kan naon?
Itu teh kakak seperguruanku.
Kalian memang pantas dibinasakan.
Kalian para budak Siliwangi.
Sebentar lagi, keluarga kalian akan menangis darah melihat kematian kalian.
Kakak seperguruan tes gitu.
Naonan satu seperguruan teh, tapi beda watakna.
Jiga jurig ieu nenek-nenek.
Abo, bating, bating.
Aduh.
Hebat.
Ini.
Menyingkirlah kalian.

Ah, kurang ajar.